Jalan-jalan ke Monas.
Maafin gue ya Ineke.
Jangan keseringan dilus-elus, cuy.
Kayak batu akik.
Aku mau keliling, cuy.
Nanti kalau ada pelanggan aku yang nyariin aku,
Tolong kasih nomor handphone aku aja, cuy.
Jak, liatin Jak.
Kulit muka gue udah mulai putih kan?
Iya benar, Pur.
Yang bagian mana ya, Jack? Gue belum ngaca soalnya.
Bagian mana, Jack? Gak ngeliat gue, Jack.
Kalau Pak Sopyan coba-coba selingkuh sama perempuan lain.
Saya indak bakalan tinggal diam.
Iya, Bu Nur.
Saya akan kejar tuh perempuan sampai ke lubang semut.
Lagi di rumah Bu Nur.
Loh, katanya Babe mau makan nasi Padang.
Ada apa sih?
Itu Babe.
Minta dimasakin buat makan siang.
Ya sudah deh.
Tapi Mbak Surti balik lagi ya.
Ngerjain ini sendirian.

Jalan kaki aja, takut ketularan.
Mai, abang pamit dulu ya.
Iya, Bang Herman.
Makasih banyak ya ayam goreng tulang lunaknya.
Pulang ya sono gi.
Ntar kuenya biar emak yang selesain.
Emang boleh, Mak?
Ntar sampai rumah lo telepon laki lo.
Minta diantar ke tukang urut.
Ya udah kalau gitu Tati pulang ya, Mak.
Eh, tar dulu.
Itu nasi padang lo bawa pulang aja kasih buat laki lo.
Mak, Bang Ojak nggak sanggup makan nasi padang 3 bungkus, Mak.
Kasih laki lo satu bungkus.
Yang duanya lagi kasih siapa kek?
Yaudah ambil sana ke dalam, Gi.
Emak aja deh yang ngambil.
Punggung Tati sakit.
Tati nggak sanggup jalan.
makasih ya mak
Eh, berisik lu.
Babe mau dimasakin apa, Be?
Gue udah bikin mie.
Lo ambilin dah, bawa kemari.
Minyak udah kematengan.
Ambil dah bawa kemari ya.
Kok nggak jadi dimakan?
Ini mah bukan kematangan, Surti.
Ulu.
Ulu, Neng Tati kenapa jalannya begitu?
Sakit punggung, Pak Odi.
Buah mengkudu.
Jatuh di rumput.
Dipatok gagak dibawa ke sawah.
Tati gak ngerti Pak Haji ngomong apa sih?
Gue mau pantun.
gua mau pantun tat
Pak Haji, Pak Odi udah makan siang belum?
Ini gue mau pulang mau makan.
Ini Tati ada nasi padang 3 bungkus dari rumah emak.
Satu buat Bang Ojak.
Duanya lagi buat Pak Haji sama Pak Odi.

terima kasih neng tati
Kebetulan saya udah lapar.
Kan begitu, Ji?
Jak, tolongin Jak.
Pasti gara-gara pemutih aspal yang lu beli tadi pagi.
Lo main asal beli aja sih.
Lu kok gitu toh yo yo.
Orang temannya lagi susah malah diomelin.
Ya terus gue mesti ngapain?
Jemput kamu di tempat kerja.
Nanti telepon lagi ya.
Duh, Jak, Jak.
Ineke minta dijemput, Jak.
Nah, lo masih mikirin Ineke aja.
Mendingan lu sekarang pulang, mandi, terus pakai bedak dingin.
Emang kalau pakai bedak dingin gatalnya bisa hilang?
Dulu sih gua begitu.
Kalau gatelnya nggak hilang.
Cewek yang tadi pagi jual bedak.
Lo suruh garukin.
Masuk aja, Be.
Bye.
Lu makan nasi padang nih.
Iya nih, Be.
Gue juga tadinya mau makan nasi padang.
Tapi kagak jadi.
Ini juga saya kebetulan.
Ketemu Neng Tati di jalan.
Ngasih nasi Padang.
Saya dikasih sebungkus-sebungkus.
Dikasih dari rumah.
Stop, stop, stop, stop.
Ini mau pulang, mau makan.
Nasi padang dari mana yang?
Nggak tahu, Babe yang beli.
Babe, gimana ceritanya?
Ceritanya panjang, Tati males nyeritainnya, Bang.
Udah abang makan aja.
Nanti abis makan anterin Tati ke Maijah.
Tukang urut di kampung sebelah.
Duduk dulu, Put. Biar nyak panggilin si Udin. Iya, Nyak.
Sini lu, bentar.
Duduk lo. Duduk.
Ini emput bawain soto biar Bang Udin makannya lahap.
Jalan-jalan ke Monas.
Maafin gue ya Ineke.